Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Cimahi mulai mencetak KTP elektronik bagi penghayat kepercayaan.
Ya, namun bagi sebagian penganut kepercayaan, dicetaknya KTP belum menjawab sepenuhnya keinginan mereka.
Pada 2018, Mahkamah Konstitusi telah mengabulkan gugatan penghayat kepercayaan di Indonesia dengan keluarnya putusan Mahkamah Konstitusi.
Nomor 97 PUU 14 2016 tentang blanko kartu keluarga, register, dan kutipan akta pencatatan sipil yang di dalamnya termasuk pengaturan identitas kependudukan.
Dengan demikian, penghayat kepercayaan kepada Tuhan Yang Maha Esa akan tercantum dalam kartu tanda penduduknya.
Meski begitu, masyarakat Sunda Wiwitan Cirende Kota Cimahi bersikeras menolak dengan adanya putusan MK tersebut.
Mereka mengaku tak begitu antusias dengan putusan MK.
Hingga kini belum satupun kolom agama bagi masyarakat Sunda Wiwitan yang berjumlah 60 kepala keluarga.
Di Cirende, Kota Cimahi mengajukan permohonan pergantian dan terisi di kartu identitasnya.
Mereka menuntut agar ajaran yang mereka yakini, yakni Sunda Wiwitan, bisa terisi di dalam kolom.
Kolom agama untuk warga kepercayaan itu boleh dicantumkan, tapi dicantumkannya nama kepercayaan.
Jadi agama titik dua kepercayaan.
Dan kami juga sampai sekarang tidak mau untuk mencatatkan itu.
Jadi kami maunya agama titik dua Sunda Wiwitan.
Karena agama kami Sunda Wiwitan.
Sementara itu, Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Cimahi hanya bisa memfasilitasi perubahan agama menjadi kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa.
Sesuai dengan putusan yang telah Mahkamah Konstitusi keluarkan.
Sesuai dengan petunjuk operasional dari Dirjen, ada beberapa form, yaitu form.
Jadi semuanya termasuk surat pertanggungjawaban mutlak bagi pemohon untuk merubah status agama atau kepercayaannya.
Yang tadinya mungkin mengikuti agama yang dia yakini yang ada di enam sebelumnya, ini menjadikan kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa.
Perubahan elemen data agama dalam identitas di Indonesia.
Diatur dalam Peraturan Menteri Dalam Negeri Republik Indonesia Nomor 74 Tahun 2015.
Tentang tata cara perubahan elemen data penduduk dalam kartu tanda penduduk elektronik.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Cimahi.